Diawali perjalanan juru bicara.
Bapak Muhajir Effendi didampingi Bapak Gibran Rakabuming Raka.
Dan Bapak Muhammad Bobi Afif Nasution.
Juru bicara dari keluarga calon mempelai putri disilakan menuju penyambutan.

Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang terhormat Bapak Joko Widodo beserta Ibu Iriana Joko Widodo.
Yang berbahagia calon mempelai putra Ananda Kaesang Pangarep.
Dan saudara kandung serta menantu Bapak Joko Widodo beserta Ibu Iriana Joko Widodo.
Pengiring calon pengantin putra, kami ucapkan selamat datang di Pendopo Agung Kedaton Ambarrukmo.
Mengawali acara akad nikah akan dilakukan upacara penyerahan dan penerimaan calon mempelai putra.
Dengan hormat, Bapak Muhadjir Effendy disilakan menyerahkan atas nama keluarga Bapak Joko Widodo.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh.
Nuwun. Awit saking pangestunipun para pinisepuh.
Sesederek wilujeng nir ing sambikala.
Kula minangka juru bicara Bapak Insinyur Hadi Joko Widodo sekalian.
Ngaturaken salam pakurmatan.
Dumateng panjenenganipun Ibu Dr. Randa Sofiatun Gudono MSI.
Dalah para keluarganipun.
Dene wos wigatosipun atur kula.
Masrahaken calon temanten kakung.
Saperlu hanglampahi adicara akad nikah.
Dhaup kaliyan anak ajeng.
Wanci tabuh setunggal siang.
Wonten ing Pendopo Agung.
Oh.
awet sedoyo kekirangan engkong
dan berhubungan dengan kisah
dan berhubungan dengan kisah
Kawula.
Awit sedaya kekirangan ingkang boten
Handadosaken panunjunging penggalih.
Nuwun, billahi taufiq wal hidayah.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Matur nuwun Bapak Muhadjir Effendy.
Sampun kepareng hangaturaken wedharing gati.
Disampaikan oleh Bapak Muhammad.
dan bapak muhammad mas gudi
Dengan hormat disilakan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tumangga pangandikanipun Bapak Insinyur.
Bapak Profesor Dr. Muhadjir Effendy MAP.
Ibu Dr. Anda Sofiatun Gudono, MSI AKT.
Calon temanten kakung.
Sak perlu hanglampahi.
Adicara akad nikah.
Dhaup palakrama kaliyan.
An Ajeng Erina Sofia Gudono.
Miturut tata cara agami Islam.
Ingkang badhe katindakaken dinten menika.
Wanci setunggal siang.
Kula dherekaken.
Lelenggahan hanyekseni.
Awit sedaya kekirangan atur panampi kula.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih kami ucapkan kepada.
Juru bicara keluarga Ibu Sofiatun Gudono.
Bapak Muhammad Masudi.
Maksud telah bersambut.
Dan niat pun telah bulat sepakat.
Dalam acara akad nikah.
Saudara Alen Adam Rinaldi Gudono.
Menuju tengah pendopo.
Menyambut Bapak Joko Widodo.
Mengantar Ananda Kaesang Pangarep.
Salam namaste disampaikan teriring rasa hormat.
Tumuju ing palenggahan.
Dan Saudara Alen Adam Rinaldi Gutono.
Berkenan mengiringi perjalanan putra-putri.
Menuju tempat duduk.
Hadirin disilakan.
Duduk kembali, terima kasih.